Ditlantas Polda Metro Jaya menyatakan sejak sepeda motor diizinkan kembali melintas di ruas Jalan MH Thamrin terjadi peningkatan kemacetan sebesar 35%.
Untuk mengurai kemacetan, Ditlantas Polda Metro Jaya akan menilang sepeda motor yang keluar dari jalur khusus sepeda motor di Jalan MH Thamrin.
Dirlantas Polda Metro Jaya, Kombes Halim Pagarra mengatakan dalam kurun waktu 5 Februari sampai 11 Februari 2018 ada 812 sepeda motor ditilang karena keluar jalur khusus sepeda motor.
Polisi juga menyita 583 SIM C dan 229 STNK.
Selama sepekan melakukan pengamatan dan evaluasi, terjadi peningkatan kemacetan sebesar 35% di ruas Jalan MH Thamrin.
Pihak Ditlantas masih menunggu realisasi Pergub DKI.
Jakarta mengenai aturan ganjil genap bagi sepeda motor di Jalan MH Thamrin untuk mengurangi dampak kemacetan.
Sehingga pada waktu tanggal 5 kemarin sampai hari ini, untuk pelanggaran yang terjadi itu 812 sepeda motor yang kita tilang.
SIM-nya kita sita 583 dan STNK 2.
Jadi itu kita tertibkan terus sepeda motor supaya menggunakan lajur sepeda jalur sebelah kiri.
Tentunya kemarin waktu dirilis oleh Dinas Perhubungan sekitar 35% peningkatan di Jalan Thamrin dengan adanya pembebasan sepeda motor.